Rum gak lapar, Umi.
Kan dari siang belum makan.
Kenapa kagak mau makan?
Masih mikirin adik iparnya si Sulam?
Abah, jangan kasar-kasar begitu.
Jangan coba-coba bantah Abah ya.
Abah cuma gak mau.
Anak perempuan Abah dianggap gampangan.
Udah lah, Bah.
Rum gak mau ribut sama Abah.
Berat banget ujian, Rum.
Rasanya pengen kabur aja kalau gini caranya.
Mudah-mudahan Allah melindungi keselamatan kamu, Bang Robi.
Bapak tunggu di luar saja, biar kami.
Administrasi. Oke, Pak. Ya udah, ya udah. Permisi, Pak. Silakan deh. Ini
Gara lu sini, gue tuh anak sampai bonyok begitu, gue sedih liatnya.
Bah, sebenarnya Umi cemas deh. Waktu Abah nolak Rahmadi SH datang ke rumah kita.
Cemas kenapa, Mi?
Umi tuh takut, Bah, kalau hubungan kita putus sama dia.
Ngapain dipikirin yang gituan? Emang kagak ada kerja?
Bukan begitu, Bah. Kita juga perlu figur orang yang seperti Rahmadi Esa itu yang anggota dewan.
Emang dia kenapa kalau anggota DPRD?
Eh, si Abah, kalau si Rumana itu suami anggota dewan, itu kan bisa ngedobrak gengsi kita, keluarga kita.
Ya, meskipun si Rumana juga sekarang udah terangkat sedikit.
Iya, jadi ustazah di kampung kita.
Abah sih pakai marah-marah segala.
Emang gampang cari mantu orang kaya yang pendidikannya kayak dia?
Ah, biarin aja. Biarin dia tahu kalau kita ini bukan orang murahan.
Kayak sikap Haji Rasidi sama bininya tuh.
Terus kita harus berbuat gimana?
Lu tenang aja Mi.
Ntar kalau ternyata sikap Ramadi sama anak kita benar-benar udah kelimpungan.
Nah, itu artinya kita kan di atas angin.
Kita serang balik tuh Haji Rasidi.
Udah deh, lu bangunin Rumana. Suruh dia makan.
Ntar dia sakit, kita juga yang repot, Mi.
Kenapa sih lo gak mau makan?
Ntar lo sakit lagi.
Rum gak lapar, Umi.
Masa sih belum lapar?
Kan dari siang belum.
Makan. Makan yuk. Ayo dong, ntar sakit lagi.
Kenapa kagak mau makan?
Masih mikirin adik iparnya si Sulam?
Abah, jangan kasar-kasar begitu sama anak perempuan.
Rum tuh cuma khawatir sama keselamatannya Bang Robi, Bah.
Gimana pun juga Bang Robi kan pernah nyelamatin Abah dari rasa malu.
Dia kan sudah dibawa ke rumah sakit.
Ya tapi, Bang.
Lu gak usah cemas.
Bagi Robi, dunia preman.
Hukumnya hanya dua.
Ditikam atau menikam.
Kok kesannya Bang Robi preman sih, Bah?
Bukannya setahu Rum, Bang Robi itu diserang sama preman gara-gara mau nolongin Haji Sulam.
Karena dia sok jago.
Nah, kena batunya.
Abah berharap dengan kejadian ini lu bisa menjaga jarak dengan dia.
Ya tapi kan gak pasti gitu juga, Bah.
Preman-preman yang berantem sama Robi nggak segen-segen nyerang orang yang dekat dengan musuhnya.
Abah nggak boleh dong, Bah, nuduh kayak gitu aja, tapi Abah nggak punya sama sekali buktinya.
Kenyataannya memang begitu.
Dia ditusuk preman karena berantem.
Abah gak mau lu deket lagi sama orang kayak gitu.
Tenang ya Pak, saya periksa dulu.
Kalau lu kagak kepala batu, kagak bakalan begini deh jadinya.
Lu tuh keliwat sayang sama harta.
Jadinya begini nih. Hah?
Sampai adek ipar lu jadi korban sama si preman itu.
Sulam gak bermaksud kayak begitu.
Ini semua udah kejadian.
Emangnya waktu bisa diputer balik apa?
Coba kalau kasih tadi duitnya, gak bakalan ada korban kayak begini.
Pan tadi Sulam udah bilang minta maaf.
Sulam udah ngakuin kesalahan Sulam.
Masih kurang apa ya?
Dengar, Lam. Dengar.
Duit tuh bisa dicari.
Tapi kalau sampai perutnya si Robi robek, ke mana mau cari lu?
Ke mana tuh mau cari perut tuh?
Hah? Kesel deh gue jadinya.
Iya, Mak, Sulam minta maaf.
Sulam cuman kepengen jalanin kewajiban.
Kewajiban sebagai kepala rumah tangga.
Buat jaga keluarga sama harta benda dari musuh.
Sobari, gak usah, malah bikin repot polisi.
Itu kan emang udah tugasnya polisi, Ji.
Tapi kan nambah-nambahin kerjaan dia.
Gue anggap nih cobaan dari Allah.
Mendingan pulang aja deh.
Mang Ojo di sini aja, Ji.
Biar gue aja yang nungguin Robi.
Mang Ojo ada tugas lebih penting.
Nyiapin tuh armada bubur.
Sama besok buka warung.
Besok tutup aja, Ji.
Ame armada bubur yang bawa bubur kita.
Kalau dia nggak dagang.
Kan nggak punya penghasilan.
Mang Ojo mau disalahin.
Gak mau sih.
Bahan bahan semua udah dibagiin.
Termasuk ayam potong tuh.
Eh, jangan lupa.
Besok warung harus dibuka.
Jangan sampai pelanggan kecewa.
Gue balik dulu deh.
Sobri aja, Ji.
Ah, enak aja lo.
Parkiran gue gimana?
Yuk, mana sana sana.
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
yaa balik dulu deh
Sampai jumpa.